Perjuangan melawan obesitas ekstrim terus dilakukan warga asal Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Pasca hampir 2 bulan operasi pengecilan lambung.
Selain menjalani program terapi mengangkat beban,
Titiwati juga harus belajar menjaga pernapasan agar tidak cepat lelah.
Yaitu dengan cara bernyanyi.
Inilah alunan lagu yang dinyanyikan oleh Titiwati.
Penderita obesitas ekstrim di Palangkaraya.
Bernyanyi merupakan program terapi yang diterapkan tim medis RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya.
Agar Titiwati tidak cepat letih.
Dengan cara bersenandung, Titiwati bisa mengatur pernapasan.
Sebelum menjalani terapi lanjutan mengangkat beban.
Titiwati berlatih angkat beban menggunakan dua barbel seberat 3 kg dan 4 kg.
Namun sejak 5 hari terakhir, Titiwati mengalami sakit pinggang yang membuatnya tidak bisa duduk.
Sehingga ia harus.
Menjalani latihan angkat beban dengan posisi terbaring, telentang, atau tengkurap. Ya, sesuai anjuran kemarin memang kalau bernyanyi sih memang udah hobi bernyanyi, tapi harus. Anjuran atau gimana?
Usaha keras Titiwati untuk menurunkan berat badan yang saat ini masih berbobot 211 kg. Semuanya dimakan tuh kuningnya segala.
Terus mendapat perhatian tim.
titiwati juga diantimedis rumah sakit
Jadi Bu Titi ini nanti diharapkan dalam 1 tahun ke depan nanti berat badannya bisa berkurang.
Seperti sesuai yang kita targetkan.
Tentunya salah satunya adalah lemak yang banyak di lengan atas dengan bawah.
Itu biasanya tiap dilatih.
Titiwati menderita obesitas ekstrim dengan bobot 220 kg sejak tahun 2003.
Akibatnya selama 6 tahun Titi tidak mampu beraktivitas.
Dan hanya terbaring dengan posisi

Pada pertengahan Januari 2019, Titiwati menjalani bedah bariatrik untuk mengurangi berat badannya.
Pasca operasi, Titi harus menjalani diet dan terapi dari rumah sakit untuk melawan obesitas. Samsudinor.